Aparat kepolisian Polres Cilacap, Jawa Tengah.
Meringkus pelaku pencabulan terhadap dua.
Pelajar sekolah menengah pertama.
Pelaku mengancam korban dengan
Memberikan uang tutup mulut sebesar
Kasus ini terungkap saat pihak sekolah.
Serta orang tua korban curiga terhadap.
Perubahan tingkah laku para korban.
Yang menjadi pendiam serta sering membolos.
Semua korban masih di bawah umur.
Dan masih bersekolah di sekolah menengah pertama.
Tiba-tiba itu mau kemarin.
Kemarin aja setelah kenal sama anak-anak itu.
Tiba-tiba ya ada yang seperti itu.
Aksi pencabulan ini sendiri dilakukan.
Di tempat tinggalnya saat korban.
Memanfaatkan internet gratis.
Untuk bermain game online.
Usai melakukan aksi bejatnya,
Pelaku memberikan uang tutup mulut.
Sebesar Rp50.000 hingga Rp100.000.
Melihat internet dengan beberapa konten-konten.
Film yang.
Kemudian sekali dua kali.
Ketiga kali baru korban di.
Diajak masuk ke dalam kamarnya.
Diduga masih ada korban lain yang belum lapor.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Tersangka dijerat dengan pasal 76E.
Tentang perlindungan anak dengan ancaman hukuman
Tahun penjara.